Silahkan duduk, Pak.
Iya, Bu Dokter.
Bapak jarang olahraga.
Setiap hari itu harus luangkan waktu untuk olahraga, Pak.
Supaya badan Bapak itu tetap sehat dan bugar.
Udah gak sempet lagi, Bu Dokter.
Jalan ke sawah.
Jauh, Bu Dokter.
Jalannya naik turun.
Keburu Kang Ujang balik.
Nanti Ujang balik kamu nyesel.
Kamu mah mukanya aja yang serem, Ip.
Tapi penakut sama cewek.
Bercandanya jangan fisik dong.
Memang wajah Kang Iip.
Mumpung Bu Iin sendirian.
Tiru tukang Aceng.
Siapa aja dia berani samperin.
Tapi nggak pernah dapat.
Soal dapat mah.
Itu nggak penting.
itu gak penting
Yang penting itu keberaniannya.
Iya, Pak Iip.
Si Iip berani juga ya nyamperin.
Ada apa ya, Pak Iip?
Kalau toilet sebelah mana,
Bu.
Ada di samping sebelah sana, Pak, di belakang.
Payah, kirain teh beneran nyamperin Bu In.
Taunya mau ke toilet.
Ini pecelnya, Mang Ocad.
Panggil aja Akang.
Termos air yang kemarin saya beli ke Mang Ocat.
Kok panasnya nggak lama ya?
Lihat aja sendiri kalau nggak percaya.
Mumpung masih ada garansi.
Hati-hati, pecelnya nanti aja ya.
Saya jalan dulu. Assalamualaikum.
Panggil aja Yati, Kang.
Gak usah panggil Ce.
Ini, Mang, termosnya.
Bentar aja ya.
Saya lihat dulu.
Maaf sih dipegangin.
Ini mah termosnya pasti jatuh, Cuk.
Waktu.
saya lihat dulu
tremosnya pasti jatuh cek
Termosnya masih bagus.
Gak ada yang retak.
Masa jatuh sekali?
Pasti barangnya kurang bagus.
Yang namanya termos, Cuk.
Kalau udah jatuh satu kali.
Gak bisa atuh, Ce.
Ini mah bukan tanggung jawab saya.
Ya udah atuh.
Lagi pada makan siang juga.
Tadi banyak pelanggan.
Mang Afif udah makan?
Ini baru mau makan.
Saya ikutan makan di sini ya, Mang.
Sekarang kita pada bawa nasi semua ya.
Iya, tadi pecel saya belum dimakan.
Ini pecelnya Kang Ocat.
Eh, sini duduk, Kang.
Kang Ucan, udah beres masalah termosnya?
Alhamdulillah udah beres.
Syukur atuh.
Kalau Kang Ocat masih lapar,
Tapi lauknya pakai telur dadar.
Kang Ocat mau?
Makan.
Silahkan.
ayu belum makanan kang
Bapak jarang olahraga.
Setiap hari itu harus luangkan waktu untuk olahraga, Pak.
Supaya badan Bapak itu tetap sehat dan bugar.
Udah gak sempet lagi, Bu Dokter.
Jalan ke sawah.
Jauh, Bu Dokter.
Jalannya naik turun.
Di sawah sampai siang.
Udah gak sempat lagi olahraga, Bu Dokter.
Bapak harus kurangin ngerokoknya.
Atau kalau bisa berhenti, Pak.
Karena ngerokok itu sangat gak bagus untuk kesehatan.
Saya nggak pernah merokok.
Kalau gitu saya akan kasih resep obat buat Bapak.
Nanti obatnya minta di depannya sama Bu Iin.
Orang seusia kita ini.
Harus banyak-banyak memikirkan ibadah, Ros.
Jangan hanya memikirkan.
Hidup kita kan gak lama lagi.
Jangan hanya memikirkan kesenangan sesaat.
Kalau kamu kesepian.
Bisa kamu datang kapan aja ke rumah saya.

Atau kamu bisa suruh Ida.
Jadi saya bisa ke sini tiap hari.
Tiap hari di sini.
Malah saya suruh tinggal di sini, Cin.
Tega kamu berpikiran buruk sama saya.
Saya kira kamu sahabat.
Ternyata bukan. Saya.
i tuntaskan cabin
Sampai jumpa.